Disertai rasa bangga dan senang, kita melakukan uji coba terbatas dari LRT Jabodebek.
Aspek safety menjadi yang utama.
Satu sisi kita bangga dengan karya anak bangsa.
Mempunyai kereta angkutan massal yang baru.
Tetapi bicara tentang safety menjadi satu keharusan.
Oleh karenanya saya menitipkan pesan kepada KAI dan para vendor.